Berarti aku bisa ajak Mas Randy.
Kalian kan udah tunangan kan?
Jadi ajak aja makan malam biar hubungan kalian semakin akur ya.
Makasih banyak sekali lagi ya, Pak.
Nanti saya mau kasih tahu Mas Randy, pasti dia seneng banget.
Jangan lupa laporannya ya.
Harus hari ini. Siap.
Aku pernah ngerasain sih apa yang Elsa rasain.
Hamil di mana di dalam tahanan.
Tapi untungnya kondisi aku.
Pada saat itu sangat stabil sih, Pak.
Dia pasti sangat terpuruk banget sekarang.
Tuh kan Ovan beda.
Beda yang sama di kantor, Ovan.
Nak, tadi Rena di rumah Ovan kan bilang.
Katanya foto anti Jesse beda.
Itu beda gimana?
Iya beda, Pa, sama foto Ate Jessy yang ada di kantor Ovan.
Tapi kata Ovan sih sama.
Emangnya muka Aunty Jessie bisa berubah, Pa?
Nggak mungkin mengada.
Itu berbeda dengan.
Irfan dengan memasang foto orang.

udah sampai ke atur
oke cuman ke atur
Selamat pagi, Pak.
Kamu datang juga ke kantor.
Bapak kok hari ini ceria banget?
Gitu dong, Pak.
Kita tuh harus memulai hari dengan senyum yang bahagia.
Saya belikan kamu hadiah.
Orang saya aja gak ulang tahun.
Udah, buka aja.
Untuk dua orang ini benar buat saya, Pak?
Itu sebagai ungkapan terima kasih saya.
Akhirnya saya bisa didaftarin untuk operasi kornea mata.
Ya paling tidak.
Kamu udah kasih saya semangat.
Yang tadinya saya pesimis sekarang jadi yakin juga.
Pak, tapi Bapak tahu kan?
Ini tuh lagi hype banget restorannya.
Waiting list itu panjang banget.
Kayaknya Bapak terlalu berlebihan deh.
Kita kan baru bikin appointment, Bapak aja belum operasi.

bapak juga belum mau operasi ya
ya gak juga begitu
Karena semangat kamu itu yang kamu salurkan.
Bikin saya juga akhirnya sedikit yakin.
Kalau ada harapan untuk bisa ngeliat lagi.
Paling tidak kan ini cuma ungkapan terima kasih.
Ya belum seberapa.
Nanti kalau udah bisa ngeliat, udah operasi.
Saya kasih yang lebih lagi.
Ya ampun, Pak.
Bapak kenapa sih baik banget sama saya kayak gini?
Saya gak nyangka dia bakal dikasih ini.
Suka banget lah, Pak.
By the way, ini bener kan, Pak, untuk dua orang?
Berarti aku bisa ajak Mas Randy. Iya.
Kalian kan udah tunangan kan?
Jadi ajak aja makan malam.
Biar hubungan kalian semakin akur ya.
Makasih banyak sekali lagi ya, Pak.
Nanti saya mau kasih tahu Mas Randy, pasti dia seneng banget.
Jangan lupa laporannya ya.
Tadi kata Neneng lo.
Dihukum gara-gara ngamuk.
Emang ada apa sih, Sa?
Tadi gue sempat histeris.
Karena gue ngeliat di laci kamar gue ada foto Roy.
Gue takut, Rick.
Gue tuh udah gak mau ngeliat Roy lagi.
Kenapa bisa ada foto Roy di kamar Elsa?
Lo percayakan sama gue, Rick?
Soalnya semua orang gak ada yang percaya sama gue.
Mereka tuh mikir gue halusinasi.
Terus lo udah bilangin belum sama suster atau dokter?
Gue udah kasih tahu ke dokter.
Pas dicek ternyata fotonya itu nggak ada.
Padahal jelas-jelas ada di laci gue.
tapi emang kayaknya nyarinya aja yang gak bener
Tapi ya gitu.
Deh.
Jadi gak ada yang percaya sama gue.

Kalau memang benar Elsa melihat foto Roy.
Kenapa bisa nggak ada pas dicek dokter ya?
Mulai sekarang gak usah pikirin tentang Roy ya. Biar lo bisa.
Ya. Lo gak.
Percaya sama gue.
Berarti lo sama aja dong kayak yang lain.

Gue cuma mau lo jangan pernah pikirin tentang Roy sedikit pun.
Ya gue gak pernah mikirin Roy.
Gue benci sama dia, Rik.
Aku tuh benci banget.

Gue balik ya.
Nanti ke sini lagi ya.
Jangan lupa bawa hadiah dari Nino.
Di depan ada toko kue.
Kamu mau beli kue sebentar nggak?
Persis banget kayak ibunya.
Suka ketiduran.
Pasti capek main di rumahnya Om Irfan.
Kalau gue bawa ke kantor.
Pasti Rena pengen istirahat.
Gue pulang dulu deh.